4 hari jelang Lebaran, kepadatan arus lalu lintas di ruas tol Jakarta Cikampek diprediksi meningkat.
Terlebih kepolisian akan memperlakukan sistem ganjil genap bersama dengan one way.
Dari kilometer 47 Tol Cikampek hingga gerbang tol Kalikangkung mulai pukul 17 hingga 24.
Imbasnya banyak pemudik berangkat lebih awal.
Banyaknya jumlah kendaraan yang menuju arah timur mulai menyebabkan kemacetan.
Mulai dari kilometer 47 ruas tol Jakarta Cikampek.
Untuk mengurai kemacetan, kepolisian bersama Jasa Marga.
Memberlakukan buka tutup akses masuk tol layang Muhammad bin Zayed arah Cikampek pada Kamis pagi.
Kendaraan dari arah Jakarta menuju arah timur diarahkan menggunakan jalur bawah tol Cikampek.